Mendingan gue beli batu lagi.
Pulang, Pak Sopyan.
Ya, Mas Pur.
Motor saya dipinjam Amin, Pak.
Sampai sekarang belum pulang-pulang.
Ini saya mau nyari Tisna ke pangkalan.
Motornya dipinjam Amin kok nyarinya Kang Tisna.
Soalnya mereka kan akrab, Pak.
Tadi sih saya pas-pasan ketemu Kang Tisna.
Lagi ngeboncengin Amin.
Kayaknya dia mau pulang deh.
Iya, Mas Pur.
Makasih ya Kang Tisna.
Ya.
Mau ke mana lu?
Sekarang saya mau ke warung Pomumun.

Itu kan tadi harusnya tugas gue.
Semuanya ini gara-gara temen lu.
Kesempatan gue buat deket lagi sama si Ani.
Ya mana saya tahu atuh, Pur.
Saya nggak tahu, Pur.
Lu kan temennya.
Kok lu bisa gak tahu?
Kang Amin emang teman saya, Pur.
Tapi bukan berarti saya harus tahu semuanya atuh.
yang jangan lovely

Tis, jadi motornya si Pur dipinjem temen lu?
Eh, gimana sih temen lu tuh?
Kenapa Pomumun jadi nyalahin saya atuh?
Gue bukan nyalain elu, Tis, tapi nyalain temen lu.
Kata bapak saya, kalau ada orang yang salah itu harusnya dikasih tahu, bukannya dimarahin.
Kalau yang gue omongin barusan itu ngasih tahu, bukan marahin.
Saya emang gak berani, takut.
Tadi diborong orang, rezeki anak soleh.
Gue juga nggak mau beli.
Aku juga tahu kamu nggak mau beli.
Aku mah pamer aja, cuy.
Cuy, jalan dulu Purno.
Dibawa Amin. Gue lagi nungguin Amin. Dari tadi belum balik-balik.
Untung gua kagak minjemin.
Untung emak nyuruh ke Pondok Gede ya, Bang.
Kamu nggak ada, Pur nggak ada.
Saya dapat penumpang banyak.
Sering-sering pergi ya, Jak.
Kang Amin teh dicari Pur dari tadi.
Saya kesasar, Kang.
Pur. Pur, pur, pur, pur, pur.
Lagi lu juga sih, Min.
Ke mana aja sih?
Tadi saya kesasar pas lagi nganterin paket.
Terus saya mau telepon, handphonenya lowbat.
Saya ke kantor.
Pulang dari kantor.
Saya nggak punya uang buat beli bensin.
Terus saya dorong ke sini.
Terus kerjaan Kang Amin gimana?
tak ada ide bernas
jenik jenik permintérieur dia
Aja ya. Iya.
Iya.
Jualnya satuan, Be.
Maksud gua satunya berapaan?
Oh, 2 jutaan.
Mendingan gue beli batu lagi.
Bilangin, kambingnya yang murah.
Yang murah, Min.
Terus bilangin kambingnya yang montok.
Kambingnya yang mon.
Emangnya tanggal segini masih bisa gitu dapat kambing dengan harga murah?
Dan dagingnya banyak.
Ya harus bisa tuh.
Tahun ini kita kurban nggak?
Tapi Bunga sama Bapak nafsu makannya indah turun.